Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Tipikor Jakarta Senin siang menjatuhkan hukuman 6 tahun penjara dan denda 200 juta rupiah.
Subsidiar 3 bulan kurungan kepada mantan anggota Komisi 7 DPR Dewi Yasin Limpo.
Dewi terbukti bersalah menerima uang suap secara bersama-sama senilai 177.700 dolar Singapura.
Terkait dengan proyek ASP atau aspirasi maksud saya pembangkit listrik di Kabupaten Deya, Papua.
Ketua Majelis Hakim Pengadilan Tipikor Jakarta memvonis mantan anggota Komisi 7 DPR Dewi Yasin Limpo.
Dan anggota stafnya Bambang Wahyu Adi 6 tahun penjara dan denda 200 juta rupiah.
Subsidiar 3 bulan penjara di Pengadilan Tipikor Jakarta Senin siang.
Dalam sidang putusan ini, keduanya dinyatakan terbukti bersalah telah menerima suap secara bersama-sama.
Senilai 177 ribu dolar Singapura dalam proyek aspirasi pembangkit listrik di Kabupaten Deiyai, Papua.
Mendengar putusan tersebut, Dewi tak dapat menahan tangis.
Ia tetap membantah tuduhan menerima uang 177 ribu dolar Singapura tersebut.